Demi melestarikan permainan tradisional, seorang pelestari egrang rela berjalan menggunakan egrang sejauh 300 km dari Yogyakarta menuju Surabaya untuk menemui Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini.
Yudi memilih bertemu Risma karena yakin Risma memiliki kepedulian terhadap permainan tradisional dan dekat dengan rakyat kecil.
Meski raut wajahnya terlihat lelah, Yudi Karyono tetap semangat berjalan menggunakan egrang kesayangannya menyusuri Jalan Raya Ahmad Yani, Surabaya.
Setelah menempuh jarak lebih dari 300 km dari Yogyakarta, Yudi Karyono akhirnya tiba di kota pahlawan Surabaya.
Pria berusia 53 tahun ini jauh-jauh datang dari Yogyakarta ke Surabaya karena ingin bertemu dengan Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini.
Pria yang digelari Raja Egrang Yogyakarta ini ingin menyampaikan kepada Risma.
Agar permainan tradisional egrang terus dilestarikan.
Mengingat generasi muda saat ini.
Ini lebih condong gemar permainan berteknologi.
Modern.
Mata Yudi Karyono yang mulai bermain egrang sejak umur 11 tahun ini, Risma adalah
Sosok pemimpin yang peduli kaum bawah. Kakek satu cucu ini juga ingin menyampaikan sebuah filosofi dari permainan.
Egrang, yakni seorang pemimpin harus bersatu dengan rakyatnya untuk mencapai.

Biar bisa bicara. Aksi penuh semangat dan perjuangan.
Yudi Karyono ini mendapat apresiasi warga di Surabaya. Ya, dengan usaha yang seperti ini mungkin Bu Risma akan menyetujui ya. Jadi salut ya.
Yudi Karyono berangkat dari Yogyakarta pada tanggal 7.
Setelah 18 hari perjalanan, pria asal Panembahan Yogyakarta ini sampai di Surabaya.
Rencananya, Yudi akan menemui Wali Kota Risma di Balai Kota Surabaya pada Selasa 6 September.
Untuk menggenapkan perjalanannya menjadi 20 hari.
Wahyu Pratama, Surabaya.